Saya paling suka makan kebab yang dekat Masjidil Haram itu.
Itu emang restoran di situ murah meriah ya, Ji ya.
Kalau di sini mah warteg tuh.
Yang dihitung tuh cuma sekali.

Mabrur.
Nah, kalau udah berulang kali.
Kalau umroh sih udah puluhan kali.
Sombong bener si Rasidi sama gue.
Baru kali ini gue merasa direndahin orang.
Rasanya pengen gua balikin nih meja ke depannya.
Tapi di depan gue lo bukan apa-apa.
Lo kagak ada harganya sama gue.
Kapan lagi makan bebek?
Di rumah mana ada bebek.
Enak. Enak. Be, ini.
Buat perdamaian dua keluarga haji yang terhormat.
Gak usah lagi deh pamer pameran apa pun.
Makannya aja ceplak ceplok gitu kayak kuda.
Rum mau izin ke belakang dulu ya.
Nak Rum mau ke belakang ke toilet.
Kalau gitu bareng aja ya.
Biar kita tambah akrab.
Boleh Ibu kasih sedikit.
Nasihat yang baik buat kamu.
Kamu kan anak gadis yang cantik.
Pasti bisa dapat jodoh yang.
Gak seperti anak saya, Rahmadi.
Dia itu kan duda.
Udah punya anak dua lagi.
Jadi ibu tirinya cucu-cucu dari saya.
Tapi saya juga nggak pernah berpikir sedikit pun.
Untuk menjadi istrinya Bang Rahmadi.
Dan saya juga bukan tipe orang yang gitu.
Sama harta. Permisi. Sok.
Ini bukan main.
soknya bukan main
apa dia gak tau tuh orang tuanya
Yang maruk sama hartanya kita.
Umi.

rum ngetah kalo hari ini
Rum ada janji sama temen.
Rum duluan pulang ya.
rum duluan pulang ya
rum duluan pulang ya
mau kemana rum
lo mau kemana rum

Ntar aja biar saya anterin.

Nggak usah, Bang.

Kebetulan juga tadi habis dari toilet langsung kenyang.
Rum duluan ya.
Hati-hati ya.
atatian di jalannya
Kamu kenapa sih?
Kok malah pergi?
Dia nyakitin perasaan kamu ya?
Ibunya Bang Rahmadi baik banget sama saya.
Tapi saya benar-benar harus pergi sekarang karena ada urusan.
Kok kamu kelihatannya bete?
Udah deh, sekarang Bang Ramadi.
Mendingan masuk lagi aja ke dalam karena saya benar-benar harus pergi.
Apa benar ini rumahnya Robi?
Ada perlu apa ya?
Saya mau menanyakan gimana kabarnya Robi.
Soalnya sampai saat ini dia belum masuk kantor.
Kan Robi ditusuk orang.
Sampai sekarang masih dirawat di rumah sakit.
Jadi beneran Robi kena musibah?
Aku pikir dia bohong sama orang kantor supaya dia dapat libur.
Ya kalau Neng nggak percaya.
Lihat aja di rumah sakit.
Udah dosa gue seujan sama Robi.
Kirain dia males ngantor karena sibuk pacaran.
Udah diapit sama dua cewek.
Masih bisa-bisanya ya.
Bang Robi coba senyum sama Rum.
Tapi Rum gak boleh nangis di hadapan mereka.
Rum udah gak tahan.
Jangan, Rob, kamu masih sakit.
Kamu istirahat aja.
Kamu kan masih sakit.
Masih di rumah sakit.
Aneh kemari Mang Ojo.
Mau minta kepastian sama Bang Haji Sulam.
Soal entu Mang Ojo.
Preman-preman yang nusuk si Robi.
Urusannya udah dikelarin belum?
Warga di sini, Mang Ojo.
Udah pada resah.
Jangan sampai itu rombongan preman.
Nyerbu kampung kita.
Isunya makin gencar begini.
Saya sendiri orang yang paling dekat sama Haji Sulam.
Nggak pernah dengar gosip gituan.
Jangan nyepelein masalah ini, Mang Ojo.
Urusan sama preman.
Itu bisa berabe.
Ana sebagai warga kampung sini.
Kagak setuju kalau kampung aneh.
Diacak-acak sama tuh preman.
Nah, benar tuh Mang Ojo.
Terus terang nih ya.
Kita semua pada.
Kalau sampai tuh preman-preman.
Ngacak-ngacak rumah kita.
Apalagi sampai membakar rumah kita.
Bener nggak, saudara-saudara?
Bener.
Kita nggak mau berurusan sama preman-preman itu, Mang Ojo.
Nah, bener tuh.
Ya benar tuh.
Daripada tuh preman balik lagi ngacak-ngacak kampung kita.
Mendingan Haji Sulam aja yang pergi dari kampung ini.
Ya, betul.
Mendingan Bang Haji Sulam sekarang juga get out dari kampung ini, Bang Ojo.
ya betul betul
Bener nggak?
Nah, itu Haji Sulam baru datang tuh.
Tuh, tuh, tuh.
Alhamdulillah. Kuburannya laku.
Pada habis makan bubur ya?
Eh, Bang Haji.
Buru-buru Bang Haji sama keluarganya keluar dari kampung ini. Iya.
Keluar sebab kita kagak mau punya.
Sekarang nih ya.
Mendingan bawa keluar Bang Haji.
Keluar dari kampung sini. Ya, ya, ya, ya, keluar. Ayo.
ya so tahan keluar